Ya pastinya setiap langkah politik itu pasti di hitung-hitungan politiknya pasti ada.
Seperti itu ya.
Dan apa, menurut saya kan juga suasana sekarang.
Ya Anies juga belum bisa dikatakan sebagai calon presiden gitu ya.
Karena syarat untuk pencalonannya juga belum diraih.
Sebagai warga negara mungkin yang lagi ketemu tokoh ya, atau pengen jalan-jalan.
Ya monggo-monggo aja kalau ya jauh lah.
Kalau untuk dukungan kan pasti hitung-hitungannya panjang lah.
Apalagi dukungan politik seperti itu kan.
Nah kalau ketemu ya mungkin ya ketemu aja gitu.
Kalau kemudian itu dikapitalisasi pertemuan itu sebagai sebuah bentuk dukungan, menurut saya prematur.